Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad menyebut bahwa partainya sempat mengkaji lebih dalam soal pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang memunculkan kode nama calon presiden yang akan ia dukung dalam acara Rakernas Projo.
Meski ada nama Ganjar Pranowo dalam acara Rakernas tersebut, Gerindra tidak melihat ada sosok yang luar biasa.
Dalam pernyataan Presiden Joko Widodo soal nama Capres 2024 yang akan ia dukung.
Saya pikir apa yang disampaikan dalam acara relawan pendukung Pak Jokowi itu kan.
Sebuah dinamika yang menurut saya ya sah-sah saja.
Apa yang disampaikan Presiden juga kita juga sudah kaji lebih dalam dan tidak ada sesuatu yang luar biasa saya pikir.
Dan kami tetap menghimbau kepada kader Gerindra seluruh Indonesia untuk tetap mengencangkan barisan dan bekerja seperti biasa. Demikian.